Masya Allah. Ya Masya Allah, Pak. Awas atuh ah. Ulu, ulu, kamu teh ada apa? Entis teh kebelet pipis, Pak. Tadi habis antar penumpang. Ulu, ulu, jangan di situ pipisnya tuh. Iya, tuh Pak, Entis juga tahu, makanya awas atuh ah.

Enggak, itu masih kurang.
Iya kan, Teh Iyo?
Kalau sambalnya pedes kan.
Rujaknya jadi seger.
Mau tambahin lagi, Mak?
Ya udah, tambahin lagi.
Kirain lagi nggak narik.
Ya mau ngojek lah, Bang.
Anterin saya ke depan yuk.
Ini udah saya tambahin nih cabenya.
Langsung makan aja.
Boleh kan, Mak?
Emangnya lo mau ke mana sih?
Suami saya mengajak ke Ancol, Mak.
Mau ngajak liburan ke Ancol?
Suami saya punya tiket nonton musik, Mak.
Emang lu demen dengerin musik?
Kalau ngebosenin kan tinggal lihat laut.
barukan apa ya
Uang.
Ada.
Pinjam dulu dah.
Makasih ya, Bang.
Nanti saya tukerin di warung.
Kalau kamu yang pegang mah.
Nanti kamu suka lupa ngasih ke saya.
Pasti senang suaminya.
Mau ngajak jalan.
Teh Iyo juga kan seneng.
Kalau Kang Tisna ngajak jalan.
Tapi teh Kang Tisna belum pernah ngajak saya jalan.
Soalnya dia mah sibuk terus.
Sibuk apa teh ya?
Emang kalau tukang ojek nggak boleh sibuk?
Gitu aja diributin.
Dulu di kampung saya.
Ada yang meninggal gara-gara nyabutin bulu hidung.
Mana ada orang meninggal gara-gara nyabutin bulu hidung.
Orang itu meninggal.
Pas nyabutin bulu hidungnya di jalan.
Pas dia mau nyebrang.
Ketabrak sama truk pasti lewat.
Pengen pipis, Jak.
Anterin dulu, ntar baru pipis.
Saya pamit dulu ya.
Mau nyiapin makan siang.
Saya juga pamit dulu ya, Mak.
Udah mau jalan ke Ancol?
Mau siap-siap aja.
Ntar balik lagi kemari ya.
Ada kerjaan, Mak?
Lu gak kelar-kelar SMS.
Masya Allah, Pak.
Awas atuh ah.
Ulu, ulu, kamu teh ada apa?
Entis teh kebelet pipis, Pak.
Tadi habis nganter penumpang.
Ulu, ulu, jangan di situ pipisnya tuh.
Iya, tuh pantis juga tahu, makanya awas atuh ah.
Bang, ketopraknya dua ya.
Enggak sekalian buburnya.
Iya, buburnya satu, Bang.
Tadi habis dari kamar mandi.
Oh, Mimi juga baru mau masak, Pi.
Mimi kenapa keringetan gitu?
Abis makan rujak di rumah emak.
Hati-hati Mi, perut Mimi sakit.
Kebanyakan makan cabe.
Mimi mah kuat atuh, Pi.
Nggak berasa pedas.
Pipi berangkat lagi ya.
Eh, Pih, tunggu.
Ngapain ke Monas, Mi?
Ya ngapain aja atuh.
Poyanti juga diajakin ke Ancol sama suaminya.
Kalau ke Monas, Bapak juga mau ikut.
Soalnya udah lama gak pernah lihat Monas.
Ini ketopraknya, Mas.
Ini bang, duitnya sekalian sama buburnya ya.
Iya Mas, makasih ya.
Ini uang buburnya, Det.
Situ nggak capek.
Apa? Dari tadi ngetik terus.
Eh, Pak Haji, mau ke mana, Pak?
Bapak lu ada?
Ada, ke rumah aja.
Pak Haji kenapa naik motor saya?
Anterin gua ke rumah lo.
Baterai HP gua habis.